Apa sih? Nanti gak masuk lagi.
Kaki gua dong ah.
Aduh, kakek gua ketimpan duren lagi. Aku sang pangeran.
Lu bisa main basket gak?
Duduk aja kayak kebo.
Udah, gak apa-apa kok.
Dia kan orangnya amatir.
Makanya gak heran kalau mainnya kayak kebo gitu.
Belagu lu. Yaudah yuk kita istirahat aja.
Bos, kurang kencang tuh tadi.
lo sih badannya lembek
Aduh, ah, lu sih badannya lembek.
Masih aja lu dikejar sama tuh cewek.
Lu suka ya?
Lu tuh yang suka.
Ah, udah bilang aja.
Gendut sama gendut.
Besok seleksi akhir.
Rama nggak boleh masuk tim.
Tapi kenapa nggak lu aja, Don?
Kalau gue bisa didis.
Masuk tim dong gua.
Gue juga gak masuk tim dong.
Lu itu tuh cocok ya.
Di bangku penonton.
Tepuk tangan yang kencang.
Kocak tuh, kocak tuh.
Sekali-kali lu dong yang jadi korban.
Masa dia mulu?
Sekali-kali yang kecilan.
Mestinya lu yang dikorbanin.
Badan lu kan kayak kambing korban.
Udah. Cabut.
Masih gendut gak ya?
Oh.
disini nggak ada
gua jalan di sini alih
Orang mau dibagi makanan juga.
Wow.
Aku sama.
sebenernya kalau dia yang di sini
Saatnya kita untuk ngerjain si Rana.
Jegal tuh anak.
Lu like jagain gua, jangan sampai ada yang jegal, oke?
Oke, Bos. Tapi kalau dikasih bola itu ya dimasukin.
Iya, Bos. Kalau begitu gua aja tadi yang masukin.
Yang jajanin lu siapa?
Yang traktir lu siapa?
Jadi siapa bosnya?
Nggak gua jajanin besok.
Ya udah, siapa bosnya?
Nah, gitu dong. Ingat, jegal. Oke.
Grupnya Rama sebelah sini sekarang.
Sebelah sini, Pak. Sini, ya. Aduh.
Sun, sun, sun.
Kamu istirahat aja dulu sana. Bantu temennya.
Apa? Kamu saya
Didis. Didis apa, Pak?
Main yang bener, Don.
Doni, hai, Doni, nggak boleh begitu kamu mainnya yang benar.
Kak Doni, mainnya kasar.
Apa sih? Nanti gak masuk lagi.
Lagi.
pak geng gua kecil
ini jadi pernyataan dari dayang
Kencang banget lagi gue nih.
Sekarang Bapak akan
Nama-nama yang masuk tim inti untuk
Jadi pemain cadangan ya.
Dan untuk kapten tim ini.
Saya protes, Pak.
Ada Pak Doni.
Kenapa mesti dia yang jadi kapten, bukan saya?
Ini negara demokrasi.
Semua boleh bicara.
Saya berani tabrakan, Pak.
Berani nggak?
Don, kita ini main basket.
Bukan pencak silat.
Jadi kontak fisik yang tidak perlu.
Ngerti kalian semua?
Kamu ini bentar-bentar sikut.
Strategi yang penting.
Kalau gini terus,
Kapan kamu mau jadi pemain? Hah?
Mau didis terus?
Mau jadi cadangan terus?
Ya Pak, ampun Pak.
Pada ke mana semua?
Nggak tahu, Pak.
Kayaknya sih kabur.
Bisa diandelin. Gak usah marah deh, Don. Hasilnya jadi.
Main. Tahu kok, daripada jadi penonton.
Sampai jumpa.
dari pada jadi penonton